Yang belum lama ini bawa barang-barang ini ke kamar kamu.
Jadi biar Papa yang jelasin sama Tasya. Nggak usah, Pak. Itu semua pasti salah paham.
Emosi dulu. Belum tentu apa yang kamu lihat semuanya itu.
Kan benar. Jangan terlalu cepat untuk mengambil kesimpulan, Tasya.
Semuanya udah jelas, Bu. Randi itu cuma ngebohongin aku. Kalau emang dia sayang sama aku,
Bakalan Bu tega nyakitin aku. Bukan salahku bila menginginkanmu selalu. Ada.
Dirimu dalam setiap.
Hembusan nafasku, bukan salahku mencintaimu. Bukan salahku mencintaimu. Kebencian meracunimu, ku takkan menyerah. Jangan pernah ganggu aku lagi. Sya, tapi... Aku benci sama kamu, Randi. Semua yang kamu lakuin.
Aku gak akan pernah nyerah untuk deketin.
Kamu. Aku bakal perjuangin semua itu. Hebat sekali. Saya sempat dengar kalau orang
Orang kaya itu sengaja mau menggusur pembantu.
Cintanya daripada daerah.
Kamu, Randy itu lebih memilih Tasya.
Yang menyebabkan masalah ini terjadi. Sebentar.
Emang enak kayak punya penyakit. Benci sama kamu, Rani. Aku benci sama kamu.
Kamu nggak apa-apa kan? Maaf, Bu. Mau keluar sebentar. Maafin aku, Tasya. Aku nggak bisa bantu.
Kamu sekarang. Tasya. Ya. Tasya. Sya, Tristan, please ya, aku lagi pengen sendiri. Aku tahu, Sya.
Aku ngerti kok. Aku di sini.
Bukan mau ganggu kamu, aku pengen ngajak kamu ke suatu tempat. Aku janji sama kamu, selama dalam perjalanan kamu nggak akan
jadi tanah itu bakalan milik bapak
Kunci. Kamu mau ikut kan? Emangnya kamu bawa aku ke mana? Kalau aku kasih.
Tahu sekarang ke kamu, itu nggak akan jadi surprise.
Buat kamu. Aku janji nggak akan lama kok. Gila Tristan. Mental Tasya lagi ngedrop, dia malah
Manfaatin keadaan. Enggak. Gua nggak biarin dulu. Ngapain kamu ajak aku ke sini? Dulu, orang tua aku tuh meninggal karena kecelakaan.
Dan setiap kali aku ada masalah, apa pun, aku selalu pergi ke makam orang tua aku. Karena di situ.
Ungkapin semuanya. Aku bisa ngeluarin apa yang aku rasain. Kayak aku lagi kesel, aku lagi sedih, atau apa pun yang ada di perasaan aku. Keluarin semua, Syah. Kalau kamu harus menangis,
Kamu keluarin semua perasaan sedih dan kekesalan kamu. Tristan, lu denger gue ya? Lu bener-bener licik lu ya. Lu manfaatin mental Tasya yang lagi

mendingan sekarang kamu angkat kaki dari kampung ini randi
Sakit. Dan saya nggak bisa ngeliat Tasya kayak gitu. Saya
Datang ke sini nggak lebih dari saya peduli sama Tasya. Saya nggak pernah manfaatin.
Dan kalau emang kamu peduli sama Tasya, kamu pergi dari sini. Dan jangan pernah kembali lagi. Paham kamu? Gimana, Bu Maya? Urusannya berhasil kan? Lancar? Berhasil, Pak. Bapak tenang aja.
Sebentar lagi tanah itu bakalan milik Bapak. Semua udah beres. Dan
Mudah kita bisa mendapatkan tanah itu. Bagus. Kamu sebut diri kamu sebagai bagian dari diri kami, Randy. Tapi sekarang kamu rela ngorbanin kami. Supaya kamu bisa jalan terus sama pacar kamu, kan? Iya, betul itu. Mendingan sekarang kamu angkat kaki dari kampung ini, Randy. Kita nggak bisa terima pengkhianat kayak kamu. Usir aja tuh Randy tuh. Usir Randy.
Dan saya tahu.
Ibu udah seperti orang tua buat Tasya.
Dan saya mau ibu tetap ada di sini.
Jadi Ibu bisa dengar semuanya.
Aku nggak bisa ngelihat kamu menderita kayak begini, Sya.
Setiap kali aku melihat kamu sakit hati.
Hati aku juga sakit sih.
Aku udah mikirin semuanya.
Aku udah mutusin semuanya.
Aku mau tetap ada di sebelah kamu.
Aku mau ngelindungin kamu selamanya, Sya.
ya ampun tuhan
Ya ampun Tuhan, Tristan tuh apa sih yang sebenarnya dia pikirin?
Dia udah gila apa ya?
Kamu baik-baik aja kan?
Ibu tahu kenapa dia ngelakuin itu?
Itu karena dia kasihan sama aku.
Dia pikir aku lagi sendirian.
Dan aku patah hati.
Makanya dia mau ngelamar aku.
Kalau aku pikir.
Bukan itu yang dipikirin sama Tristan.
Aku tahu kok kalau Tristan itu cinta sama aku.
Aku gak bisa bantuin kamu dalam masalah ini, Tasya.